Menjelang pelaksanaan Reuni 212 yang akan digelar esok, sejumlah persiapan akhir sudah terlihat di kawasan Silang Monas, Jakarta.
Tidak hanya panitia, sejumlah peserta reuni 212 yang datang dari luar Jakarta juga terlihat telah tiba di Monas.
Sejumlah persiapan teknis Reuni 212 terlihat di panggung utama kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Menurut Ketua Persaudaraan Alumni 212, Slamet Ma'arif, memprediksi lebih dari 4 juta peserta akan memadati kawasan Monas Ahad esok.
Di tengah pro dan kontra aksi ini, sejumlah peserta dari luar Jakarta terlihat sudah tiba di Monas.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di kawasan Monumen Nasional Jakarta.
Mila, jelang aksi reuni 212 yang akan dilaksanakan esok,
Apakah sudah mulai terlihat peserta berdatangan di sana, Mila? Selamat sore, Fani. Ya, jelang pelaksanaan aksi reuni 212 yang akan digelar pada hari Ahad esok, kami melihat di sini, Fani, seperti tadi disampaikan dalam laporan sebelumnya bahwa persiapan teknis memang sedari pagi sudah terlihat di sini. Kami bisa katakan bahwa di sini persiapannya sudah bisa dikatakan adalah persiapan.
Akhir begitu ya. Dan kalau kami melihat apakah antusiasme peserta reuni 212 ini sudah mulai terlihat, memang betul.
Kami melihat di sini banyak sekali peserta reuni 212 yang datang dari luar daerah ini juga sudah mulai tiba di kawasan Silang Monas, Jakarta Pusat.
Tadi kami sempat berbincang dengan salah satu peserta yang rencananya juga akan ikut aksi besok, bahkan datang jauh-jauh dari Sorong, Papua Barat.
Ia menyatakan bahwa ia datang seorang diri, nanti juga akan berkumpul di sini dengan teman-teman yang lain dan semuanya ia lakukan atas dasar keinginan sendiri.
Dan menggunakan biaya sendiri.
Jadi kalau kami melihat di sini meskipun semangatnya di tengah kontroversi begitu ya, pro dan kontra, apakah ini kemudian gerakan yang ditunggangi oleh politik atau tidak.
Tapi kami melihat memang antusiasme masyarakat dalam hal ini umat Islam yang kemudian ingin bergabung dalam aksi reuni 212 ini juga sudah mulai terlihat.
Artinya tidak hanya warga Jakarta saja, tapi luar Jakarta kami juga melihat tidak hanya dari Sorong, tadi beberapa wilayah dari Jawa Barat juga sudah mulai tiba di sini.
Meskipun acaranya baru digelar besok begitu ya, tapi suasana kemeriahannya dan persiapannya juga sudah sedemikian terasa, Fani.
Nah, bicara apa yang kemudian harus diantisipasi besok ini saya rasa juga penting bahwa besok ini kita harus tahu bahwa acara rencananya kalau menurut rundown ini akan dimulai sekitar pukul 3 pagi.
Dan akan dimulai dengan agenda sholat tahajud bersama.
Ini dilaksanakan pada pukul 3 pagi, kemudian dilanjutkan dengan agenda sholat subuh berjamaah.
Beberapa titik sebenarnya kami melihat konsentrasi massa begitu ya, tidak hanya di Silang Monas saja.
Tapi kami juga melihat di wilayah Masjid Istiqlal juga biasanya akan menjadi salah satu pusat konsentrasi umat Islam yang akan mengikuti aksi reuni 212 esok.
Kemudian acara ini akan berlangsung sampai dengan jelang sholat zuhur.
Kemudian diperkirakan sekitar pukul 12 atau paling tidak 12.30 esok acara ini akan selesai.
Nah, agenda-agendanya seperti tadi sudah saya sampaikan akan dimulai dengan sholat tahajud.
Kemudian akan diisi juga dengan sholat subuh berjamaah.
Kemudian ada agenda zikir dan juga istighosah.
Dan dikabarkan juga bahwa Habib Rizik juga akan memberikan tausiah ya, dalam hal ini adalah telekonferensi.
Begitu yang akan disampaikan kepada peserta aksi reuni 212 ini esok sekitar pukul 10.
Jadi kita akan lihat akan seperti apa besok.
Tadi seperti disampaikan juga oleh Ketua Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif yang menyatakan bahwa
Bahkan sempat bersumpah begitu ya.
Esok ini acaranya emang murni untuk kemudian menggalang atau membina ukhuwah Islamiyah.
Artinya tidak ada kemudian tendensi atau tidak akan ditunggangi oleh kepentingan-kepentingan politik.
Mengingat kita tahu bahwa suasana atau apa ya bisa dikatakan atmosfer politik belakangan ini jelang 2019 ini memang cukup panas.
Dikhawatirkan memang banyak kemudian sinyal-sinyal yang disampaikan oleh beberapa kalangan atau politisi yang menyatakan bahwa.
Ini akan kemudian dijadikan ajang kampanye salah satu pasangan calon.
Dan ini kemudian dibantah oleh Selamat Ma'arif.
Tapi sejujurnya pun Slamet juga menyatakan bahwa kalau kemudian dalam acara reuni 212 esok akan ada kelompok-kelompok atau oknum yang kemudian bisa dikatakan menggunakan ajang ini sebagai ajang untuk kampanye terselubung.
Maka ia menyerahkan sepenuhnya atau dalam hal ini adalah panitia dari reuni 212 ini menyerahkan sepenuhnya kepada Bawaslu.
Kemudian menindaklanjuti jika memang nanti pada acara ini kemudian ditemukan oknum-oknum atau sinyal-sinyal adanya kampanye terselubung.
Ini juga kemudian sebenarnya senada, Fani, dengan apa yang disampaikan oleh Bawaslu kemarin yang sudah menyatakan atau memberikan himbauan bahwa.
Baiknya memang bijaknya adalah acara reuni 212 ini yang digelar ini kemudian tidak menjadi ajang kampanye terbuka.
Karena kita tahu sendiri bahwa jadwal untuk kampanye terbuka ini baru akan digelar sekitar tanggal 23 Maret.
Sampai dengan 12 April 2019.
Kalaupun memang nanti ini digunakan sebagai ajang kampanye, biasanya sudah harus mendapatkan izin dari KPU.
Namun tadi sekali lagi kita akan melihat bagaimana dinamika besok.
Mudah-mudahan memang betul ini adalah sebuah ajang yang memang murni untuk kemudian mengumpulkan ya atau memperkuat ukhuwah Islamiyah.
Dan lagi-lagi ini jauh lah paling tidak dari kesan tunggangan-tunggangan politik.
Karena mau tidak mau ini juga nanti akan.
Jadi kita berharapnya esok pun acara bisa digelar dengan baik dan juga jauh dari unsur-unsur politis.
Harapannya seperti itu.
Nah, bagaimana kemudian dengan pengamanan seperti tadi juga sudah disampaikan.
Baik oleh Polda Metro Jaya maupun dari pihak panitia reuni 212.
Total untuk dari pihak panitia saja sudah menyiapkan sekitar 6.000 personil untuk ikut mengamankan bagaimana jalannya aksi ini besok.
Dari pihak berwajib sudah disediakan sekitar 20.000 personil.
Ini merupakan personil gabungan baik dari TNI, Polri, kemudian Satpol PP yang akan paling tidak menyiagakan kantong-kantong massa.
Yang kemungkinan semuanya esok pagi akan bergerak ke Silang Monas, Jakarta Pusat.
Nah, beberapa kalau Anda mungkin pemirsa, Anda akan menjadi peserta untuk ikut dalam acara reuni 212 esok.
Pastikan Anda tahu betul bagaimana kantong-kantong parkir yang akan Anda gunakan.
Di antaranya kalau di kawasan sekitar Monas ini salah satu kantong parkir yang disediakan adalah di lapangan Irti.
Kemudian ada beberapa titik, tidak semua pintu ini akan dibuka.
Yang jelas untuk pintu masuk yang akan dibuka ini adalah di sekitar Patung Kuda.
Ini akan menjadi akses, salah satu akses utama untuk masuknya massa ke kawasan Silang Monas.
Baik, terima kasih Miladia Rahma atas laporan langsung Anda dari kawasan Silang Monas, Jakarta.